Kompas Pagi kembali hadir untuk Anda, Saudara. Pemindahan lokasi pleno rekapitulasi suara.
Tingkat Kabupaten Tolikara ke Jayapura ricuh. Masa pendukung caleg berupaya menghalangi penyelenggara.
Bandara Wamena untuk menghalangi rombongan KPU Kabupaten Tolikara ke Jayapura untuk menggelar
Rapat pleno rekapitulasi penghitungan perolehan suara tingkat Kabupaten Tolikara. Aksi berhasil
Dengan melepaskan tembakan gas air mata untuk membubarkan warga agar tak masuk ke area bandara.
Ketua KPU Papua Pegunungan menyebut pemindahan pleno ini dilakukan berdasarkan rekomendasi dari
Bawaslu Kabupaten Tolikara dan Polres Tolikara karena masa pendukung caleg yang menghalangi KPU.
Sehingga tahapan untuk rekap hasil tersebut terganggu. Maka melihat kondisi tersebut, keamanan.
Dari Kapolres Tolikara dan Bawaslu mengeluarkan pleno bisa diadakan di Jayapura.